Ke rumah, dia kan masih laki Nisa nya.
Lagian apa nanti kata orang di luar sananya?
Kata orang lu dengerin.
Kata gue yang lo mesti dengerin, bukan kata orang.
Ikut campur ya? Kalau Be

Segan habisin lo. Ngerti lo? Hah?
Ada apa ya? Perasaan gue nggak enak ya. Imron buru-buru gitu pasti gara-gara kabar.
Ibu mertua.
Musibah ini ada kaitannya sama Nurdin.
Malam nih. Ya Allah, gua mesti kasih tahu Imron nih kalau ini.
Enggak apa-apa, Ron. Enggak, gue iseng doang.
Manggil lu. Saya pikir ada apa.
Bang, maaf nih Bang, saya lagi buru-buru. Oh iya deh.
Saya pamit dulu ya, Bang ya. Iya, Ran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kurang sebelah sana, Pak. Nanti, nanti, nanti, jangan. Bapak-bapak, mari kita mulai acara pemakaman.

Kita mulai acara pemakaman.
Ayo, buka. Ayo. Bantu, bantu, bantu. Polisi. Selamat siang. Ada apa, Bang? Saudara Imron. Ya, Pak, salah saya apa, Pak? Pak Polisi, maaf ya.
Ini ada apa ya, Pak ya?
Saudara Imron kami tangkap.
Atas tuduhan pembunuhan berencana, Pak.
Bukti-bukti sudah kami temukan.
Dalam lemari.
Kalau memang mau nangkap saya silakan, Pak.
Ibu mertua saya.
Terima kasih, Pak Polisi.
Maafin Nurdin ya, Pok.
ल्यूसा आपां नहीं।
Yang udah kamu perbuat ke Nya?
Maafin Nurdin, Bang Imron.
Nurdin yang bunuhnya.
Engkau memang maha baik.
Banyak deh duitnya.
Allah lagi kasih kelancaran rezeki buat saya, Bang.
Nanti kalau uang ini sudah terkumpul banyak, Bang.
Saya mau beli motor, Bang.
Dan saya mau sewakan buat warga kampung sini yang mau ngojek, Bang.
dan saya mau sewakan buat warga kampung sini yang mau ngojek bang

Cerita lo.
Semoga cita-cita lu terkabul.
Amin, amin, amin, amin ya Allah.
Bisa aja lo.
Kepala gue gede nih.
Padahal kan perut ya, Bang.
Gua kopi aja dah.
Andai bisa ku mengulang waktu hilang dan terbuang.
Bang. Asta. Ini.
Maaf, semalam tuh saya kelupaan mau ngasih surat ini ke Abang.
Iya, kemarin dapat surat ini buat abang.
Surat dari mana?
Coba dilihat dulu.
Kok kayaknya serius banget nih suratnya.
Ada apa, Bang?
Bang, ada apa,
Dipanggil lagi sama Pak Yakub.
Buat kerja di sono.
Orang yang udah gelapin uang kantor.
Udah ketangkap ini.
Utamakan keselamatan kita di jalan.
Dan kita juga jangan kebut-kebutan.
Harus taat peraturan lalu lintas.
Dan di mana pun kita.
Kita harus selalu berzikir.
Agar hati kita tenang.
Kalau dengar suara azan.
Kalau bisa mampir dulu.
Janganlah kita mengejar dunia.
Tapi kita melupakan akhirat.
Tapi kejarlah akhirat.
Dunia pasti mengikuti.
Hati-hati di jalan.
Itu, Bang.
Imran.
Hebat lo, Ron, sekarang, Ron.
Dan lu sama bini lu juga udah kumpul lagi.
Ini semua berkat.
Dukungan dan doanya dari Bang Rocky, Bang.
Lah, gua enggak.
Saya jadi lupa, Bang Juki.
Bang Juki kan juga banyak jasanya buat saya, Bang.
Terima kasih banyak ya, Bang.
Emang gue biro jasa.
Ya itu mah udah selayaknya lah kita saling membantu, Ron.
Lu kan sekarang udah sukses nih.
Duit lu paling nggak udah banyak.
Ada hak, ada rezeki orang lain.
Siap, itu yang utama, Bang.
Bagus, pinter deh kalau gitu.
Kalau gitu gua pamit ya.
Biasa, ketemu klien.
Hati-hati di jalan, Bang ya.
Semoga sukses ya, Bang.